Seorang pria tiba-tiba terkapar di tanah saat mengikuti lomba tarik tambang di Nunukan Timur.
Naas, korban dinyatakan meninggal dunia saat dalam perjalanan ke puskesmas.
Jupri, warga RT 12 Nunukan tiba-tiba terkapar di tanah saat mengikuti lomba tarik tambang pada Selasa siang.
Panitia dibantu warga langsung melarikan pria berusia 50 tahun itu ke puskesmas.
Naas, Jupri meninggal dalam perjalanan ke puskesmas terdekat.
Jenazahnya kemudian dibawa ke rumah sakit.
Jupri diketahui memiliki riwayat penyakit asma dan jantung.
Kemarin kami menerima berita duka bahwa salah seorang peserta lomba peringatan hari ulang tahun.
RI yang ke-77 atas nama Bapak Jupri.
Beliau berpulang ke rahmatullah pada saat melakukan kegiatan tarik tambang di sesi yang kedua.